Pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur dalam Pilgub Jawa Barat 2018 Sudrajat Ahmad Syaikhu.
Resmi mendaftar di KPU Provinsi Jawa Barat Rabu siang.
Keduanya mendaftar diiringi simpatisan dari tiga partai koalisi.
Mereka mengaku didukung 4,5 partai.
Setelah melakukan deklarasi di Monumen Perjuangan Kota Bandung, Jawa Barat,
Pasangan calon Sudrajat Saiku tiba di KPU Provinsi Jawa Barat di Jalan Garut, Kota Bandung sekitar pukul 2 siang.
Turut mendampingi mereka, Presiden PKS Sohibul Iman dan petinggi lainnya dari Dewan Pembina Daerah Provinsi Jawa Barat.
Setelah berkas dan persyaratan dinyatakan lengkap oleh KPU dan Bawaslu.
Pasangan Asik atau Sudrajat Syaiku menyampaikan beberapa pernyataan dalam konferensi pers.
Termasuk adanya dukungan dari P3 pimpinan Jan Faridz dan Partai Bulan Bintang.
Pengusung ini terdiri dari PKS, Gerindra, dan PAN yang jumlahnya semua adalah 27 kursi.
Jadi pengusung yang memiliki kursi ada 3 dan jumlahnya 27.
Tadi malam saya menerima pengusung dari partai yang tidak memiliki kursi, yaitu Partai Bulan Bintang.
Yang kedua adalah dari Partai P3 pimpinan Djan Faridz.
Sebelumnya Selasa siang kemarin, pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi sudah terlebih dahulu mendaftar ke KPU Jawa Barat.
Begitupun dengan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat 2018.
Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum sudah resmi mendaftar ke KPU Jawa Barat pada Selasa pagi kemarin.
Calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Menjadi pasangan calon pertama yang mendaftarkan diri KPU Provinsi Jawa Barat.
Kang Emil dan UU menegaskan akan menghindari politik uang dan isu SARA selama masa kampanye.
Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Di hari kedua pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur, pasangan pertama yang mendaftarkan diri adalah
Pasangan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil dengan Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum.
Lalu bagaimana sebetulnya proses dan juga kans mereka untuk bisa memenangkan Pilgub Jawa Barat?
Dengan jumlah pemilih terbesar di Indonesia, saat ini saya sudah bersama dengan Ridwan Kamil.
Dan juga pendampingnya yakni UU Ruzhanul Ulum.
Selamat siang Bapak-bapak, kita ke Kang Emil terlebih dahulu, mungkin bisa diceritakan.
Bagaimana sebetulnya secara singkat proses akhirnya Anda berdua bisa dipasangkan?
Karena sebelumnya sempat terjadi dinamika politik, Anda juga sempat ke PDI Perjuangan.
Kemudian akhirnya kembali lagi ke Pak UU. Nah, ini mungkin secara singkat saja, Kang.
Ya, pada dasarnya mencari pasangan ini tidak mudah ya.
Seperti halnya mencari jodoh juga tidak mudah.
Tapi saya percaya semua indah pada waktunya.
Selama setahun terjadi sedikit telenovela, sinetron, dan lain sebagainya.
Tapi Allah sudah menakdirkan.
Ujung-ujungnya kembali kami berpasangan dengan Pak UU atas dasar kesepakatan.
Kesepakatan di hari Minggu para ketua umum parpol.
Jadi memang posisinya kami serahkan.
Nah, hasil musyawarah ketua umum parpol-parpol akhirnya menyepakati.
Bahwa pasangan dari empat parpol ini adalah saya dan Kang Uu.
Oke. Kalau kita dengar juga jargon yang dipakai ini waktu Kang Emil maju pada Pilwakot.
Bandung itu adalah cinta. Sekarang mengambil jargon rindu.
Kita akan tanya terlebih dahulu, kenapa mengambil jargon rindu ini, Kang?
Bukan jargon, singkatan. Ya. Singkatan pasangan kami ini Rindu. Singkatan Ridwan dan UU.
Jadi nanti kalau dipanjangin Rindu Pemilu, Ridwan Kamil dan UU, pemilunya pilih Emil UU.
Gitu. Jadi sudah dipersiapkan. Oke, ya, menarik, menarik Kang. Itu.
Persiapannya udah 5 tahun lalu.

Kita agak serius terlebih dahulu. Ini kan diusung.
Oleh koalisi empat partai, ada Nasdem, kemudian PKB, P3 dan juga Hanura.
Empat-empatnya ini adalah pengusung dari pemerintahan Presiden Jokowi dan juga Jusuf Kalla.
Saya mau tanya mungkin ke Pak UU, ada fakta integritas Pak yang ditandatangani mungkin oleh
Anda berdua untuk nanti bisa memenangkan Presiden Jokowi pada periode kedua ataupun keempat partai ini pada kontestasi pemilu serentak 2019?
Sampai hari ini kami tidak membuat fakta integritas yang tertulis.
Tetapi kalau komitmen karena pimpinan partai saya mendukung.
Pak Jokowi untuk Pilpres, maka kita sebagai kadernya harus sami'na wa atho'na kepada pimpinan.
Kalau kita lihat juga basis politik dari pasangan Ridwan Kamil dan juga UU ini lebih banyak di Bandung Raya, perkotaan.
Sementara untuk wilayah Pantura ini memang masih kurang.
Karena untuk bisa memenangkan ini tidak ada putaran kedua ya Bapak-bapak ya.
Jadi sebenarnya.
Basis pertama, basis ulama, santri, dan jamaahnya itu berkumpul di koalisi kami.
Karena para kiai pesantren yang jumlahnya ribuan itu rata-rata kiainya adalah kiai P3 atau PKB kan.
Jadi itu sudah lebih baik.
Kedua, PKB kuat di Pantura secara umum, P3 kuat di Priangan.
Jadi kalau tadi dibilang Pantura kurang, saya kira nanti tim dari PKB khususnya itu akan mengisi kekurangan itu.
Saya juga akan menggempur banyak di Pantura.
Tapi kita akan mengisi kekurangan selama 5 bulan.
Insya Allah sampai.
Di antara empat pasangan calon ini kira-kira mana yang merupakan lawan terberat buat Anda berdua ini mungkin ke Pak UU?
Kalau saya sih nggak ada lawan yang ringan.
Semuanya lawan berat.
Pada hebat-hebat, orang profesional, orang terpilih semua yang terhebat di Jawa Barat.
Jadi semuanya juga hebat.
Untuk angka politik uang juga cukup tinggi ya di Jawa Barat kalau kita bandingkan dengan provinsi-provinsi lain.
Komitmen Anda berdua bagaimana untuk menekan politik uang nanti ke depannya, Kang?
Yang pertama, kami ini kepala daerah yang memang tidak banyak uang ya.
Kita bekerja melayani publik, melayani rakyat.
Jadi pastilah kalau dari koalisi kami haram hukumnya melakukan politik uang.
Bahkan kita berharap lewat media khususnya CNN.
Mengedukasi lah ya masyarakat Jawa Barat, Indonesia.
Pilih pemimpin karena visinya, karena track recordnya, karena program kerjanya.
Memberikan jalan keluar yang lebih cepat.
Bukan karena gayanya atau banyak uangnya.
Yang terakhir mungkin yang paling ditunggu-tunggu oleh warga Jawa Barat.
Sebetulnya apa visi misi di antara pasangan Ridwan Kamil dan juga UU Ruzhanul Ulum ini?
Ya, kalau visi sudah kita kalimatkan kan, Jawa Barat juara lahir batin.
Oke. Jadi
Itu spirit of excellence, selalu menjadi yang terbaik.
Lahir batin berarti kami nggak mau hanya urusan infrastruktur yang keren kan.
Urusan infrastruktur ekonomi, tapi juga urusan keumatan.
Pak Uu datang dari keluarga pesantren terbesar jaringannya se-Jawa Barat.
Saya juga dari pesantren kakek saya.
Kami berdua adalah wajah dari warga kami kan.
Berinovasi, tapi urusan ibadah, urusan keumatan juga harus seimbang.

itulah namanya juara lahir batin
Oke, berarti kita tunggu nanti bagaimana kontestasi di Pilgub Jawa Barat pasti akan seru sekali.
Selama 5 bulan ke depan masa kampanye.
Dan demikian perbincangan saya dengan pasangan calon gubernur Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Rifana Pratiwi, Bandung, Jawa Barat.
Ya, pertarungan di Jawa Barat, Jawa Timur, dan Jawa Tengah seolah sangat menentukan bagi parpol yang berkompetisi.
Karena kemenangan di tiga wilayah ini bisa saja dianggap sebagai modal besar menjelang pemilu legislatif maupun pilpres tahun depan.
Untuk itulah pembahasan kami malam ini berfokus pada ketiga daerah tersebut.
Kita akan memulainya dari Jawa Barat dan sudah menemani saya di studio malam hari ini.
Arya Bima merupakan politisi PDI Perjuangan.
Selamat malam, Mas Arya Bima, terima kasih sudah hadir.
Waalaikumsalam. Kemudian ada Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Selamat malam, Bang Andre, terima kasih. Waalaikumsalam.
Dan kami masih menantikan kehadiran Pak Amir.
Samsudin yang merupakan Ketua Dewan Kehormatan Partai Demokrat.
Tetapi sementara tersambung melalui line telepon ya.
Selamat malam Pak Amir.
Pak Amir Samsudin, halo, selamat malam.
Baik, kami mencoba juga untuk terus menghubungi Pak Amir Samsudin.
Yang memang sudah mengkonfirmasi dapat hadir begitu pada dialog malam hari ini.
Tetapi juga kita sudah terhubung dengan Prof. Karim Suryadi.
Merupakan guru besar komunikasi politik UPI.
Selamat malam, Prof Karim.
Halo Prof Karim, selamat malam.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, Prof Karim, di sini ada dari PDI Perjuangan Mas Arya Bima.
Ada juga Andre Rosiade dari Gerindra.
Selamat malam, Mas Indra. Ya.
Dan kemudian kita masih menantikan Pak Amir Samsudin.
Bisa dengar suara saya ya, Prof Karim ya?
Ya, selamat malam Mas Arya dan Mas Andre.
Selamat siang, Prof.
Selamat malam.
Sangat jelas, Mas Indra.
Lebih jelas daripada peta Pilgub Jabar suaranya.
Nah, ini menarik ini.
Ya, ini menarik ini.
Saya langsung ke Prof Karim kalau begitu.
Sengaja kita melihat memilihkan analis politik untuk masing-masing daerah.
Untuk Jawa Barat kita pilih Prof Karim.
Prof Karim, mungkin bisa Anda gambarkan apa yang dibutuhkan warga Jawa Barat.
Apakah tercermin dari empat pasangan calon yang sudah mendaftar di hari terakhir ini?
Ya, lebih dari tercermin sebenarnya ada kebanggaan juga ya karena terjadi perang bintang.
Bintang bukan hanya pada tataran Angkatan Darat, kepolisian.
Ada bintang sinetron, ada bintang media sosial, dan bintang pesantren juga gitu.
Jadi serba bintang sebenarnya Jawa Barat yang maju kali ini.
Namun tentu saja kita bisa mengklasifikasikan ada pasangan.
Yang dibentuk oleh opini publik gitu ya, dengan memiliki kepekaan yang tinggi terhadap hasil survei.
Ada juga pasangan yang dibentuk oleh kepercayaan diri oleh internal partai.
Kita melihat PDIP sepertinya tidak begitu peduli dengan berbagai survei tentang elektabilitas, tentang popularitas.
Tetapi mereka percaya betul dengan kinerja mesin partai untuk menggerakkan, menggerek popularitas dan elektabilitas.
Demikian juga dengan Gerindra.
Nah, ini berbeda dengan apa yang dilakukan oleh pasangan yang mendukung Ridwan Kamil dengan Deddy Mizwar.
Di mana mereka sangat memperhitungkan hasil survei.
Namun demikian menurut saya apa pun realitasnya, apakah hasil survei atau misalnya analisis internal.
Yang dibacakan sebenarnya masyarakat Jawa Barat ya.
Dan pertanyaan bagi setiap politisi dalam mencari jabatan di mana pun, di negara mana pun selalu sama.
Yang pertama yang dicari adalah kandidat.
Yang paling tahu, yang punya konsepsi paling utuh tentang jabatan yang ia cari.
Dalam hal ini adalah gubernur, gubernur Jawa Barat, gubernur Jawa Tengah, Jawa Timur, atau gubernur mana pun.
Yang kedua, calon yang punya konsep diri yang paling mumpuni tentang siapa dia dan apa yang dia cari.
Itu yang penting.
Nah, yang menarik di Indonesia adalah ketika setiap politisi mengejar kekuasaan, mengejar jabatan,
Tetapi kata jabatan dan kekuasaan itu menjadi hal yang tabu seolah-olah untuk dikatakan.
Sehingga yang keluar itu kan mengabdi, melayani, dan lain-lain.
Nah, kemudian yang ketiga, penting juga untuk dijawab secara jelas tentang apa yang akan dilakukan.
Sebab ketika pemilu bergulir, dua hal sebenarnya yang kita pilih.
Pertama, memilih siapa yang akan melakukannya dan dia akan melakukan apa.
Jadi bukan hanya memilih tokoh tetapi juga memilih program.
Jadi apa pun pemilih akan mempertimbangkan siapa yang akan mereka pilih dan apa yang mereka lakukan.
Jadi sebenarnya antara tokoh atau calon dengan programnya itu sebuah dua sisi.
Jadi tidak bisa dipisahkan.
Meskipun misalnya ada tuduhan Jawa Barat misalnya itu pemilih yang paling labil segala macam gitu ya.
Ya, baik. Nah, sekarang saya akan sebelum sampai jauh ke kriteria yang seperti apa yang nanti dibutuhkan.
Saya ingin mendapat komentar dulu dari PDI Perjuangan dan juga Gerindra.
Ini sama-sama yang tadi disorot oleh Prof Karim.
Percaya diri, tidak terlalu memikirkan hasil survei.
Seperti misalnya kalau PDI Perjuangan mengusung TB Hasanuddin dan Anton Charliyan.
Padahal kan sebelumnya komunikasinya dengan Ridwan Kamil dan beberapa yang lain.
Sebenarnya memang tidak terlalu peduli sama elektabilitas atau karena udah terpaksa ini udah nggak ada calon yang mau.
Ridwan Kamil kayaknya nggak mau sama Pak Anton Charliyan misalnya atau seperti itu.
Bagaimana dari PDI Perjuangan? Tiba-tiba muncul nama TB Hasanuddin dan juga Anton Charliyan.
Ya, seorang kepala daerah itu kan.
Dicalonkan oleh partai kan harus tadi dilihat dari aspek kompetensinya ya.
Jadi kita melihat kompetensi kedua pasangan antara calon Pak TB dan juga Pak Anton ini memenuhi kriteria untuk menjawab persoalan Jawa Barat.
Jawa Barat ini persoalannya cukup kompleks.
Mau persoalan ekonomi, mau persoalan sosial, mau persoalan politik.
Mau soal pembangunan industri, pembangunan pertanian, perkebunan, pertambangan, transportasi.
Sangat kompleks sekali. Justru di situlah kita benar-benar cermat, mencermati benar sebenarnya jangan bicara orang.
Kriteria-kriteria apa yang bisa menyelesaikan persoalan Jawa Barat. Ya.
Memang kita tidak mengabaikan hal yang menyangkut faktor elektabilitas lewat survei.
Tapi Prof Karim bisa cek pernahkah pemenang survei itu menang dalam Pilkada Jawa Barat kan gitu.
Ini harus dijawab. Ini penting juga.
Setahu kita dari PDI melihat tidak pernah menang.
Yang paling unggul di survei-survei di Jawa Barat ini tidak pernah menang dalam pemilihan pilkada Gubernur Jawa Barat. Nah.
Tetapi saya katakan bahwa faktor survei, popularitas dan elektabilitas perlu dilihat juga.
Dan itu merupakan instrumen di dalam penyaringan kita melakukan pemilihan kandidat.
Pemilihan kandidat.
Setelah melihat kriteria-kriteria seseorang itu memenuhi enggak untuk masuk ke dalam calon kandidat gubernur dan wakil gubernur.
Nah, kita melihat bahwa kita kenal Kang Emil baik, kita Kang Deddy baik, ya.
Ini semua dekat dengan PDI dan kita tidak melihat ini sebagai musuh.
Tetapi sebagai mitra kita berdemokrasi dalam menentukan kepala daerah di Jawa Barat.
Nah, ini menarik sekali, ini cukup menenangkan ya.
Tapi saya ingin klarifikasi dulu sebelum lebih jauh lagi.
Jadi sebenarnya memang ada keinginan untuk tetap seolah-olah PDIP itu kukuh agar nama Pak Anton Charliyan ini bisa digandeng oleh siapa pun begitu ya?
Sebelum ada nama Pak TB, jadi Pak Anton ini sudah ditawarkan ke berbagai.
Pak Anton sangat memenuhi kriteria untuk menjawab beberapa persoalan di Jawa Barat.
PDI melihat Jawa Barat adalah salah satu daerah yang benar-benar harus mendapatkan perhatian khusus, tidak hanya sekedar partai.
Atau kandidat itu menang.
Tapi juga harus benar-benar bisa menjawab persoalan.
Jawa Barat ini sebagai penduduk terbanyak dalam artian juga sebagai peserta pemilu.
Tapi persoalan sosial, persoalan politik, bahkan persoalan ideologis.
Jawa Barat merupakan sesuatu hal yang merupakan yang penting di dalam penyangga negara kesatuan.
dan yang bisa menjawab itu adalah pak anton begitu ya
Salah satu, ya, salah satunya Pak Anton memenuhi kriteria.
Kita juga Kang Emil memenuhi kriteria, Kang Deddy juga memenuhi kriteria.
Dari cara pandang PDI untuk kandidat wakil gubernur, karena apa pun.
Realistis Pak Anton ini untuk bisa masuk sebagai calon kandidat. Nggak mungkin langsung gubernur.
Tidak langsung bisa di leverage masuk sebagai gubernur.
Tapi saya calon wakil gubernur memenuhi kriteria untuk itu.
Jadi memang itu sengaja yang selalu dibawa PDIP bahwa Pak Anton ini ditawarkan ke berbagai Salah satu.
Salah satu, tidak.
oh salah satunya saja
Terus kemudian harus Pak Anton.
Salah satu yang memenuhi kriteria dari kriteria kriteria yang lain ya, itu adalah Pak.
Karena ini kesempatan untuk mengklarifikasi, saya tambahin klarifikasi sedikit lagi.
Kenapa misalnya Pak Anton, karena tadi sudah jawab kriteria, tapi kenapa Pak Anton?
Pak Anton ini kan satu bukan kader PDI Perjuangan sebenarnya.
Yang kedua adalah jenderal polisi yang aktif sebenarnya.
Kenapa harus Pak Anton? Kenapa tidak misalnya Pak TB yang merupakan ketua DPD?
Sebelum Pak TB bertemu dengan Pak Anton ya tentu saja ya.
Sejak awal yang ditawarkan misalnya.
Ya, kita tidak bicara orang. Ya.
Dan kedua, demokrasi yang kita bangun juga tidak ingin dipersepsikan melahirkan suatu supremasi sipil.
Tidak ada supremasi militer, tidak ada supremasi sipil. Ya.
Kalau supremasi sipil itu seolah-olah menempatkan sipil di atas militer.
Atau zaman reformasi dulu militer di atas sipil.
Demokrasi Pancasila bukan demokrasi liberal.
Demokrasi Pancasila demokrasi yang menempatkan bahwa seluruh komponen bangsa ini berdasarkan asas kekeluargaan.
Saling bahu membahu untuk membereskan persoalan bangsa negara kesatuan Republik Indonesia.
Jadi dikotomi sipil militer sudah tidak ada dalam cara pandang PDI Perjuangan.
Bahwa ada kecenderungan-kecenderungan masih dilihat ketakutan dalam tanda petik beberapa NGO dan beberapa penggiat demokrasi bahwa takut setback kembali seolah-olah militer akan bangkit.

Para purnawirawan ini maju menjadi kandidat atas perintah ketua partai, bukan atas perintah institusi militer. Institusi militer.
Politik melirik walaupun itu masih aktif ketika maju ya di pensiunkan.
Atau militer yang sudah mundur.
Atau polisi yang sudah mundur adalah ketua partai.
Itu sah-sah saja.
Tetapi PDI Perjuangan.
Adalah salah satu partai yang.
Sudah selesai dalam urusan.
Oke, baik. Nah, sekarang bagaimana dengan
Yang disebut juga disinggung Prof Karim tadi.
Salah satu koalisi yang percaya diri ya.
Nanti kita jawab ya. Kita harus break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Tadi sempat disinggung oleh Prof. Karim Suryadi.
Pasangan calon diusung PDI Perjuangan.
Yang terkesan percaya diri dan.
Begitu ya, elektabilitas, tapi itu sah-sah saja.
Bagi partai politik ya.
Kemudian ada juga Gerindra sebenarnya yang.
Mengusung Sudrajat dan.
Ala DKI yang dibawa ke Jawa Barat ini ya.
Apa namanya, Sudrajat dan Saiku.
Terlalu memperdulikan elektabilitas.
Pokoknya ada PKS aman ini.
Kalau PKS bekerja. Jadi begini, pertama.
Yang disampaikan Mas Bimo tadi benar.
Pertama bahwa memang Jawa Barat.
Dari 2008 dan 2003.
Pemenang survei itu selalu kalah.
Itu ada Pak Agum Gumelar ya.
Pemenang survei selalu kalah ini harus garis bawah ini.
Ada Kang Dede Yusuf.
Kita lihat Jawa Barat itu ada lima.
Ada 27 kota kabupaten.
Lalu Jawa Barat ini punya.

Daerah yang ada.
Ada daerah urban DKI.
Bahkan Bandung Raya.
Jadi ini merupakan.
Basis pemilihnya berbeda-beda. Nah.
Bahwa ini sudah dihitung betul.
Sama Partai Gerindra.
Dan koalisinya PKS dan PAN.
Pak Sudrajat dan Pak Sehu.
Memenuhi untuk kriteria lima daerah ini.
Ya, karena Pak Sudrajat itu kan nyantrika.
Nyunda, orang Sunda asli.
Beliau keturunan pondok pesantren.
Beliau juga nyakola.
Salah satu tentara militer yang sekolah di Harvard.
Lalu beliau juga nyantri.
Seorang satria yang punya keberanian.
Waktu reformasi TNI.
Waktu itu beliau tampil sebagai jurubicara.
Menjelaskan kepada masyarakat.
Soal bagaimana reformasi TNI.
Dan beliau juga mempunyai pengalaman menjadi dirjen serta duta besar.
Jadi rekam jejaknya cukup.
Jadi elektabilitas ini tidak menjadi sebuah.
Pak Saihu juga punya modal yang cukup.
Pak Saiku merupakan representatif pemilih di daerah basis urban DKI.
Survei beliau sangat tinggi di Bekasi saat ini.
Nah, ini yang sudah dihitung oleh Partai Gerindra.
PKS sebagai sekutu kami.
Biasa disampaikan oleh Pak Prabowo.
Punya pengalaman menang di.
Dua pilkada Jawa Barat.
dua ribu delapan dan dua ribu tiga belas
Jadi aman ada PKS ya?
Ya, intinya bukan hanya aman ya.
Tapi kita sudah hitung bersama.
Jadi intinya dengan kerja keras ya.
Apa namanya, mesin partai kami yang ada.
Gerindra, PKS, dan PAN.
Serta rekam jejak dua tokoh yang kami tawarkan untuk Jawa Barat.
Insya Allah kami meyakini bahwa kami bisa menangkan Pilkada Jawa Barat.
Karena Jawa Barat adalah daerah pemilihan 32 juta.
Itu ada di Jawa Barat.
Tidak ada kata lain selain memenangkan Pilkada Jawa Barat ini untuk.
Membantu dan memastikan kemenangan Pak Prabowo di Pilpres.
Udah terkonfirmasi nih.
Padahal arahnya sebenarnya ke sana kan.
Gitu ya, termasuk PDIP juga begitu ya?
Pentingnya Jawa Barat untuk dimenangkan ini.
Kita memikirkan rakyat Jawa Barat.
Gimana ini beres semua masalah persoalan.
Jadi belum memikirkan untuk nasional?
Belum. Oh, ini berbeda ya dengan Mas Andre.
Tapi saya ke Pak Amir yang sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Pak Amir Samsudin dari Demokrat. Selamat malam, Pak Amir.
Baik Pak Amir, kita ini akan mengulas bagaimana Pilkada serentak 2018 Pak.
Tapi fokus kita adalah berebut suara di tanah Jawa begitu.
Tapi kali ini kita bicara Jawa Barat terlebih dahulu, Pak.
Kita tahu Partai Demokrat memiliki koalisi sejajar dengan Golkar begitu ya.
Walaupun sempat ditinggal oleh.
ya betul betul

ya betul betul
Sempat terjadi dinamika juga di media sosial.
Tapi kemudian mendukung duo DM.
Ada Deddy Miswar dan Deddy Mulyadi.
Tapi sempat tadi pada kesimpulannya begitu Pak.
Ada pendapat yang bahwa kalau Jawa Barat ini berbeda dengan daerah lain.
Misalnya elektabilitas itu tidak menjadi satu faktor ya yang sangat signifikan begitu.
Karena beberapa pemilik hasil survei yang tinggi ternyata tidak menang juga di Jawa Barat.
Untuk beberapa kali pemilihan di sana.
Nah, Pak Amir, bagaimana Anda melihat?
Deddy Miswar yang sekarang juga lumayan tinggi begitu ya untuk ininya.
Baik ya, saya ini bukan orang Jawa Barat ya.
Tetapi sebagai, katakanlah saya sebagai pengamat, ya.
Walaupun saya juga fungsionaris Partai Demokrat.
Saya melihat bahwa kombinasi dua DD ini.
2D.
4B jadinya ya.
Deddy Miswar dan Deddy Muladi.
Saya kira kombinasi yang saya kira yang paling ideal kalau saya melihat ya.
Karena mengapa? Kita tahu bahwa pengalaman Deddy Miswar sebagai wakil gubernur.
Satu periode itu sangat manfaat.
Karena dia tentunya sudah bisa mengidentifikasi permasalahan-permasalahan.
Apa saja yang bisa meningkatkan keberhasilan yang sudah mereka kerjakan sebelumnya.
Di sisi lain ada saudara Deddy Mulyadi.
Deddy Mulyadi ini walaupun dia hanya bupati di Purwakarta.
Tetapi kalau kita perhatikan visi dan pengetahuannya mengenai Jawa Barat itu.
Saya kira di atas rata-rata.
Penguasaan dia terhadap kabupaten, desa itu sangat lengkap.
Dan dia juga dibekali pengetahuan formal yang sangat memadai.
Jadi saya lihat.
Jadi saling melengkapi pasangan ini ya Pak Amir ya?
Dan saya kira walaupun pengalaman masa lalu mengatakan elektabilitas.
Itu bukan segala-galanya.
Saya setuju saja.
Tetapi ada modal buat rakyat Jawa Barat.
Untuk mereka kerjakan dan untuk pengabdiannya ke depan.
Tapi kan sebelumnya begitu Pak Amir ya.
Bahwa Demokrat ini dengan semangat kan sudah bersama PKS, PAN.
Sempat mengusung nama Pak Deddy Miswar tentu saja bersama dengan Ahmad Syahiku.
Tentu saja ini kan sudah melalui pertimbangan atau penghitungan juga ya.
Dan tentu saja pasti pertimbangan saat itu sudah saling melengkapi.
Nah, sekarang ini begitu, Pak Amir.
Bagaimana Anda melihat ketika sosok Ahmad Saiku yang sudah diambil oleh Gerindra dan kawan-kawan ini?
Kemudian apa namanya digantikan sosok Deddy Mulyadi.
Ini dapat nilai yang oh gantinya Pak Ahmad Saiku ini jauh lebih bagus.
Ataukah kurang bagus tapi ya lumayan lah bisa menggantikan atau bagaimana, Pak?
Saya kira masing-masing dengan kelebihannya lah.
Saya tidak mengatakan kekurangannya ya.
Dan masalah ditinggalkannya koalisi awal oleh PKS juga tidak terlalu kami persoalkan.
Tidak perlu terlalu menjadi ribut.
Walaupun ada fakta integritas yang kemudian diperlihatkan kepada publik.
Oleh salah satu petinggi dari PKS.
Itu tidak menjadi persoalan juga bagi kami ya.
Senang sama senang, masing-masing partai punya kedaulatan sendiri-sendiri untuk menentukan.
Langkah apa yang akan dilakukan yang terbaik bagi partai itu.
Dan itu tidak menjadi persoalan besar bagi kami pada saat PKS kemudian. Baik.
Kami tetap berkoalisi dengan PKS di provinsi yang lain ya.
Tetapi kedatangannya Saudara Dedi Mulyadi ini justru kami lihat ini berkah.
Justru berkah ya.
Yang lebih baik daripada yang koalisi kami yang semula ya.
Karena saya melihat Deddy Muladi ini benar benar saya sangat tertegun manakala dia menyampaikan paparannya gitu ya.
Seorang figur Deddy Mulyadi ini sangat tahu apa yang dia harus.
Saling melengkapi untuk.
Terbaik untuk Jawa Barat.
Baik, saya melengkapi untuk Deddy Mizwar begitu ya.
Tapi kita nanti akan lanjutkan lagi ke daerah lain.
Sebagai penutup kita lihat pendapat Prof Karim Suryadi kembali.
Ketika sudah mendengarkan penjelasan tadi, kira-kira langkah strategi seperti apa yang bisa menangkan hati masyarakat Jawa Barat, Prof Karim?
ya saya senang mendengar penjelasan ini
saya juga senang mendengarkan penjelasan ini
Saya senang mendengar penjelasan.

Menyejukkan dan saya melihat tidak ada sisi negatif yang diungkap.
Itulah hakikat demokrasi yang ulung gitu ya, yang luhung untuk Jawa Barat, bahwa silakan saja keempat pasang ini untuk melakukan apa yang disebut dengan politik adu manis gitu.
Jadi masing-masing pasangan memperlihatkan kekuatan, keunggulan, kebaikan.
Hanya kandidat yang dinilai paling baik, paling unggul, paling manislah yang akan menang.
Tanpa menyisakan keburukan atau catatan.
Negatif. Saya katakan tadi kalau dibilang survei bukan berarti saya
tanpa menyisakan keburukan atau sengsara

Pemilu ini soal persepsi ya.
Tokoh-tokoh yang
Diulas kebaikan.
Perbaikannya, komposisinya yang paling.
dan juga menang
Gitu ya, itu dipersepsi sebagai
dan juga moving
Diketahui oleh mereka yang akan menafsirkan tidak akan dipinang juga gitu. Nah, dalam tempo
Waktu yang sangat singkat ini menjadi tantangan ke depan bagaimana meraih jumlah pemilih yang
Tersebar di 5.800 desa lebih ini, di pegunungan, di Ngarai, kemudian sebab Jawa Barat ini sangat
Dinamis, bukan hanya dari pilihannya. Betul PDIP menang dalam pileg, tetapi kan suara-suara itu.
Tersebar ke partai-partai lain. Saking dinamisnya kan nama yang dimunculkan di awal juga cerai di
Akhirnya, sehingga jadi dengan yang lain. Jadi menurut saya yang akan memenangkan adalah mereka.
Yang paling tahu Jawa Barat, yang paling bisa mendefinisikan Jawa Barat itu apa.
Gubernur Jawa Barat itu apa, dan tantangan yang paling diinginkan oleh masyarakat Jawa Barat. Jawa
Barat beda dengan DKI, saya yakin investor politik tidak akan begitu deras masuk ke Jawa Barat.
Sebab sumber daya yang sudah banyak dikelola, bahkan sebagian sudah dieksploitasi gitu. Justru sekarang
Yang paling diinginkan oleh Jawa Barat ini bagaimana hadir seorang pemimpin otentik yang

Yang masuk akal gitu. Baik, terima kasih Prof. Karim Suryadi atas analisis Anda apa yang dibutuhkan.
Masyarakat Jawa Barat dalam Pilkada Jawa Barat ini. Terima kasih Prof Karim. Dan usai jeda berikut.
Ini nanti kita akan bicara dinamika di Jawa Tengah. Di Jawa Tengah, dua pasangan calon gubernur dan
Wakil Gubernur siap memperebutkan suara. Mampukah Sudirman Said mengalahkan dominasi
Petahana Ganjar Pranowo. Prime News akan segera kembali.